Ibadah peringatan Jumat Agung juga digelar di GPIB Immanuel Jakarta.
Ibadah kali ini mengangkat tema penyaliban dan juga belas kasihan.
Ada 4 jadwal yang disediakan GPIB Immanuel Jakarta untuk ibadah Jumat Agung.
Yakni jam 6 dan 9 pagi, kemudian dilanjutkan ibadah pada jam 4 dan 4 sore.
Khusus di jam 9 pagi bisa diikuti secara hybrid, saudara.
Karena jemaat bisa hadir langsung, pihak gereja juga mengimbau untuk memperhatikan kondisi kesehatan.
Dan bijak mengikuti waktu ibadah yang disediakan.
Ibadah Jumat Agung ini kami ada 4 kali ibadah.
Dari jam 6 pagi, jam 9, dan jam 6 sore.
Sedangkan jam 4 sore itu ibadah English service atau berbahasa Inggris.
Kalau jam 6 sore, jam 6 pagi, dan jam 4 sore, biasa aja ibadah onsite.
Khotbah pagi ini oleh Ketua Jemaat Pak Abraham Ruben Persang.
Khotbah pagi ini dengan tema penyalipan dan belas kasihan.
Katedral Jakarta, ibadah Jumat Agung dimulai pada jam 12 siang.
Dengan diawali prosesi Jalan Salib sejak jam 9 pagi tadi.
Sementara ibadat kedua pada jam 3 sore dan ibadat ketiga jam 6 sore.
Seluruh ibadat Jumat Agung di Gereja Katedral Jakarta dilaksanakan secara hybrid.